Menuju ke Rumah Sakit Islam Weleri.
Dan saudara, ini merupakan lobi atau tepatnya di depan ruang IGD dari Rumah Sakit Weleri Kendal.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Rifai Handoko, kita sapa Rifai.
Apakah 7 korban yang tewas ini sudah berada di Rumah Sakit Weleri?
Apakah 7 korban tewas ini sudah berada di ruang jenazah Rumah Sakit Weleri?
Ya, dapat kami laporkan bahwa untuk para korban saat ini memang sudah dibawa ke ruang.
Rumah IGD Rumah Sakit Islam Kendal begitu.
Namun hingga saat ini pihak wartawan atau jurnalis memang belum bisa mengambil gambar secara lengkap.
Jadi kita masih menunggu di halaman ruang IGD RSI Kendal begitu.
Jadi untuk terkait rencana kedatangan Kakor Lantas hingga saat ini.
Menunggu karena rencana Kakor Lantas akan melaksanakan konferensi pers di Rumah Sakit Islam Kendal begitu.
Baik, Rifai, selain 7 orang tewas, ada juga 15 orang yang mengalami luka.
Apakah ini juga berada di rumah sakit yang sama?
Untuk saat ini kami belum bisa mengkonfirmasi terkait kepastian ke para korban yang terluka.
Memang rumah sakit terdekat dari lokasi kecelakaan dan rumah sakit yang paling mudah dijangkau adalah Rumah Sakit Islam Kendal begitu.
Jadi kemungkinan para korban, baik korban yang meninggal maupun yang luka, dibawa ke sini.
Ya, Rifai, apakah Anda juga sudah bisa mendapatkan keterangan dari petugas kepolisian yang berada di Rumah Sakit Weleri ini?
Belum, kami belum mendapatkan konfirmasi ini.
Ini saat ini ada beberapa yang akan konfirmasi.
Jakarta ke Semarang yang melibatkan satu KTM bis bermuatan penumpang.
Maka yang dapat kami infokan kepada masyarakat sekalian, saat ini petugas kepolisian baik dari Polres Batang dan instansi terkait termasuk Jasa Raharja.
Melaksanakan kegiatan evakuasi sudah selesai semua seluruh korban.
Dan saat ini kami mohon waktu memberikan kesempatan untuk kesehatan untuk memberikan emergensi pelayanan kesehatan.
Biar divalidkan dengan data yang rumah sakit maupun dari Jasa Raharja dan juga dari kepolisian.
Data sementara, Terima kasih ya. Sementara, Pak.
Lintas sudah aman dan? Lalu lintas sudah ya, sedang pencairan arus. Ya, terima kasih. Oke.
Ya,
Konfirmasi dari petugas atau dari Bapak Cahyo.
Yang menyampaikan gambaran secara umum terkait kondisi kecelakaan bus.
Untuk dari Bapak Kapolres saya menyampaikan bahwa saat ini seluruh korban
Baik korban yang meninggal maupun korban yang terluka.
Sudah dibawa ke Rumah Sakit Islam Kendal begitu.
Yang tadi Anda wawancara ini Kapolres Batang atau Kapolres Kendal?
Untuk saat ini coba saya konfirmasikan.
Dapat kami sampaikan bahwa tadi yang menyampaikan konfirmasi secara umum.
Beliau Bapak Kapolres Batang AKBP Cahyo.
Ini terdapat meja begitu ya untuk petugas kepolisian.
Apakah juga sudah dibangun posko informasi bagi pihak keluarga yang ingin melaporkan?
Bagian dari 7 orang yang tewas ini.
Untuk saat ini memang tampaknya belum terlihat ada pendirian posko untuk posko untuk menampung informasi korban.
Keluarga para korban yang ingin menanyakan atau mencari korban-korban yang meninggal maupun korban yang terluka begitu.
Apakah sudah ada pihak keluarga yang juga datang ke Rumah Sakit Weleri?
Belum tampak ada keluarga korban, terutama korban yang meninggal.
Yang datang ke rumah sakit atau mungkin mereka berada di.
Di dalam ruang rumah sakit.
Jadi karena kami belum bisa masuk ke dalam rumah sakit.
Jadi kami belum bisa memastikan bahwa para keluarga ini sudah datang atau belum begitu.
Rifai, saya ingin konfirmasi berdasarkan wawancara Anda tadi.
Berarti seluruh korban, baik korban tewas dan juga luka, ini sudah dievakuasi ya ke Rumah Sakit Weleri.
Sudah dievakuasi ke Rumah Sakit Islam Kendal.
Baik korban yang meninggal maupun yang terluka.
Dan kondisi tadi disampaikan Bapak Kapolres Batang.
AKBP Cahyo bahwa kondisi lalu lintas di lokasi kejadian sudah kembali normal gitu.
Lalu lintas sudah kembali normal dan sedang ada proses upaya pemindahan dari badan bus.
Pastinya Kakorlantas Polri ini Irjen Aan Suhanan akan memberikan keterangan terkait kecelakaan ini.
Memang dari informasi dari beberapa aparat kepolisian yang bersiaga di Rumah Sakit Kendal.
Memang akan ada kehadiran beliau Bapak Kakor Lantas.
Namun hingga saat ini belum, tampaknya beliau belum hadir.
Oke, baik. Berarti hingga saat ini di rumah sakit sedang.
Kalau seluruh korban luka dan juga tewas ini sudah dievakuasi.
Prosesnya apa di rumah sakit ini?
Untuk pihak rumah sakit tentu untuk yang korban meninggal ada visum ya, ada visum dan otopsi.
Kemudian untuk yang korban terluka.
Perawatan intensif juga di ruang.
Maksud kami di ruang gawat darurat begitu.
Kami belum bisa memastikan apakah sudah dibawa ke ruang jenazah atau belum.
Baik, berarti informasi terakhir korban tewas dan korban luka ini sudah dievakuasi.
Ke Rumah Sakit Islam Weleri Kendal.
Dan hingga saat ini masih menunggu kedatangan.
Dari Kakorlantas untuk memberikan keterangan terkait kecelakaan ini.
Terima kasih Rifai, nanti kami update kembali informasinya kepada Anda.